Eh, mau tidur di jalanan?
Ya ampun, Mak. Aceng teh harus di mana tuh, Mak? Di atas pohon.
Ya sana kalau mau.
Bangun, puasa tidur terus, malu.
Dan reaksi berantainya sangat berbahaya.
Kita menyesali kejadian yang terjadi sebenarnya.
Atau malah tersesat, menyesali kejadian yang kita inginkan pernah terjadi.
Supaya kita tidak dikejar terus oleh masa lalu.
Siap, mengerti Komandan.
Kebaikan selalu selangkah lebih lambat dari kejahatan.
Gak enak kan, Pak, diem-dieman?
Kalau bapak mah biasa didiemin kamu.
Bapaknya sih kepo.
Itu bukan kepo namanya, Neng.
Itu namanya bapak perhatian sama kamu.
Kalau Bapak perhatian sama Febri.
Semuanya nggak perlu Bapak tahu.
Makannya sudah Bapak siapkan.
Nanti aja kalau ngejemur udah selesai.
Kalau ada apa-apa nanti kamu sungkan makannya.
kok bapak dipeluk
Pengen peluk aja.
Kamu bahagia sekali, Kum.
Masa? Kamu dari mana?
Maksudnya mau ke mana?
Tidak usah dibahas.
Kamu seneng banget, Kum.
Febri kenapa tuh?
Ini kan cucu, bukan Febri, Kum.
Kemarin teh cucu yang salah.
Harusnya cucu teh ngasih tahu akang-akang dulu.
Kemarin katanya pada nanya ya ke rumah Ciyoyo.
Jeniper yang nanya, cu.
Jennifer yang ke rumah Ciyoyo?
Tapi ini teh udah dipisah-pisahin.
Ini teh punya Ciraos semua.
Sama aja kok, Kang.
Terima kasih ya, Cuk.
Alhamdulillah, Esi minggu kedua dong.
Cucu teh boleh minta tolong?
Biasanya mereka ke sini.
Ini punyanya Kang Aceng.
Ini punyanya Kang Dadang.
Cuma udah cucu kasih nama.
Atem mana tuh kum?
Warga Ciraos teh semuanya pulangnya di minggu kedua.
Kecuali Ceu Atem minggu ketiga.
Atau minggu ketiga.
Tapi tetap pulang kan ya, Cuk?
Tuh kalau gitu cucu pamit.
Iya, Kang.
Tidur terus si Aceng.
Mak, kirain teh siapa?
Bikin aceng jantungan aja, Mak.
Puasa tidur terus, malu sama anak. Anak udah bebenah, bapaknya masih tidur aja. Bangun.
Iya, Mak, iya, Mak. Hehehe, mau tidur lagi dalam? Enggak, Mak. Bangun!
Eh, mau tidur di jalanan?
Ya ampun, Mak. Aceng teh harus di mana tuh, Mak? Di atas pohon.
Bangun, puasa tidur terus, malu sama matahari.
Beda mertua, beda peraturan, Mak.
Ih, kalau dibilangin sama orang tua nggak mau denger.
Ah, susah bener sih.
Eh, Aceng mau ke mana?
Mak mau minta tolong.
Ke pasar beli bahan buat takjil.
Hah, sama
Siap, Mak, siap.
Lain mertua, lain peraturan, pedut.
Jalan ya, Mak.
Harus mengambil formulir pendaftaran penerima dan pemberi zakat dari warga.